Rencana kenaikan harga tiket ke objek wisata Candi Borobudur.
Seperti yang disampaikan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Pada Sabtu pekan lalu membuat sejumlah pedagang resah.
Mereka khawatir hal itu akan berdampak pada menurunnya jumlah pengunjung.
Hal itu juga otomatis akan mengurangi pendapatan mereka.
Karena itu para pedagang meminta pemerintah tidak jadi menaikkan harga tiket.
Baik untuk wisatawan domestik maupun wisatawan mancanegara.
Dengan harga 50.000 aja, pengunjung merasa keberatan.
Apalagi harganya di 750.000, pasti akan dampaknya ke ekonomi ini pedagang-pedagang di kawasan Candi Borobudur.
Harapannya tiketnya ya nggak usah terlalu tinggi lah, standar dengan ini apa harga-harga biasanya aja.
Ah, ya nggak bisa naik segitu, nggak 50.000, jarang yang naik kok.
Yang harganya yang stabil aja.
Nah, segitu ya nggak ada orang naik nanti gimana?
Hal berbeda diungkapkan oleh warga setempat yang juga pekerja seni di kawasan Candi Borobudur.
Meski mendukung kenaikan harga tiket masuk karena berkaitan dengan konservasi Candi Borobudur.
Namun kenaikan harga diharapkan tidak terlalu mahal dan naik secara bertahap.
Jadi saya secara pribadi bahwa untuk
Pelestarian memang Borobudur harus dijaga, harus dilestarikan.
Kemudian untuk domestik tentunya juga karena ada keterbatasan jumlah pengunjung yang bisa naik.
Untuk menjaga Candi Borobudurnya sendiri karena sudah banyak kerusakan atau hal-hal lain.
Ya, tidak harus mahal, tapi bertahap saja.
Jadi misalnya katakan kalau di angka 750.000 tiba-tiba ya orang pasti.
Setuju dengan itu.
Sebelumnya Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyatakan.
Akan menerapkan tarif baru untuk naik ke Candi Borobudur.
Pengunjung lokal akan dikenakan tarif Rp750.000.
Dan wisatawan mancanegara naik menjadi 100 dolar Amerika Serikat.
Sementara untuk sekedar masuk ke kawasan candi, tarifnya tetap Rp50.000.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.